Informasi selanjutnya, saudara, seorang anak berumur 11 tahun tewas.
Diduga akibat mengalami penganiayaan.
Usai disiram bensin oleh teman sekelas saat hendak membakar sampah.
Korban sempat mendapatkan perawatan di Rumah Sakit M. Jamil Padang.
Namun luka bakar yang mencapai 80% membuat nyawa sang anak tidak tertolong.
Keluarga meminta pihak sekolah bertanggung jawab atas kejadian ini. Setelah 4 bulan berjuang, akhirnya
Korban kembali dirawat di rumah sakit.
Namun 5 hari kemudian, nyawa sang anak tidak tertolong.
Di sana dia dirawat pertama kali 35 hari.
Dari pertama kejadian sampai 35 hari, dengan 4 kali operasi.
Kemudian setelah 35 hari pasien dipulangkan.
Dan setelah itu kontrol pertama setelah dipulangkan.
Udah dibawa ke IGD langsung.
Cuman dokter di sana tidak mau merawat karena katanya indikasi penyakit lain tidak ada di badannya atau di tubuhnya.
Yang ada cuma luka bekas terbakar ini.
Jadi pasien udah boleh dipulangkan untuk dirawat di rumah atau rawat jalan aja.
Kini keluarga meminta pihak sekolah bertanggung jawab atas kejadian ini.
Dan melaporkan kasus ini ke pihak kepolisian.
Untuk mengetahui perkembangan kasus ini, telah bergabung bersama kami Kasat Reskrim Polres
Pak Rinto, untuk kasus ini apakah keluarga sudah melapor, Pak, sebenarnya ke polisi? Apakah sudah diterima laporannya?
Untuk keluarga dari.
Sejak Selasa kemarin tanggal 21 Mei sudah melaporkan perkara ini ke Polres Pariaman, Mbak.
Oke, tindak lanjut dari polisi sudah sejauh mana, Pak?
Ya, karena baru laporkan 3 hari ini, kemarin sudah kita periksa keluarga korban.
Untuk pekan depan kita periksa para saksi, kemudian pihak sekolah dan juga pelaku gitu, Mbak.
Oke, artinya sudah berapa orang, Pak, yang diperiksa?
Sejauh ini baru dua orang, Mbak.
Tiga orang, karena kan baru Selasa kemarin baru dilaporkan, Mbak.
Oke, berarti ke depannya akan ada saksi lagi juga yang diperiksa siapa, Pak?
Ya pasti Mbak, terutama saksi yang berada di saat kejadian, kemudian pihak sekolah.
Dalam saat ketika kejadian itu ada wali kelas, kemudian guru olahraga.
Dan juga nanti akan kita periksa nanti sebagai pihak pelaku, Mbak. Demikian.
Kasus ini bisa dikategorikan dalam dugaan kelalaian pihak sekolah dan bisa dipidana, Pak, tapi?
Untuk pertama tentu kita melakukan penyelidikan terhadap pelaku ya.
Ini juga teman korban sama-sama menduduki kelas 4 SD.
Tidak untuk kemungkinan kita juga akan mintai pertanggungjawaban secara pidana.
Terhadap pihak sekolah yang memang indikasi ada kelalaian di sana sehingga terjadi perkara ini.
Kalau untuk terduga pelaku yang di bawah umur, penindakannya, penanganannya seperti apa, Pak?
Ya, seperti biasa yang namanya anak berhadapan dengan hukum ya.
Peraturan undang-undang kita wajib melakukan diversi nanti ya.
Seperti itu, sesuai amanah undang-undang.
Nanti gimana nanti tergantung nanti proses penyidikan.
Namun kalaupun divers itu tergantung dari pihak korban.
Dan kemudian yang pasti untuk pihak sekolah nanti juga akan kita minta pertanggungjawaban. Demikian, Mbak.
Terima kasih Kasat Reskrim Polres Pariaman Ibtu Rinto Alwi sudah berbagi di Kompas Petang.